Mencoba permainan tradisional diyakini bisa meningkatkan keterampilan fisik.
Tak kalah penting, anak-anak juga bisa menyerap nilai sosial yang tidak diperoleh ketika bermain gadget.
Nah, ini jelang perayaan Hari Anak Nasional, pemerintah Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur.
Menggelar festival memengan atau mainan tradisional sepanjang 3 km.
Berbagai jenis permainan tradisional dipamerkan dalam Festival Memengan Tradisional 2018 di Banyuwangi, Jawa Timur.
Festival ini digelar sepanjang jalan protokol sejauh 3 km dari halaman kantor Pemkab hingga Taman Blambangan.
Keceriaan ribuan siswa-siswi sekolah dasar terlihat saat unjuk kebolehan memainkan egrang batok.
Gasing, bakiak, tarik tambang hingga dakon.
Ribuan anak ini juga diberi kesempatan menampilkan atraksi seni budaya mulai dari tari barong.
Jaranan termasuk sajian musik unik kolaborasi trompet dari janur kelapa dan seruling dari pipa paralon.
Ini permainan apa ini, Mas?
Sebelumnya pernah main ini enggak, Mas? Enggak. Enggak.
Berapa hari Mas latihan ini, Mas?
Setelah latihan gimana, Mas?
Gimana Mas, setelah bisa memainkan Egrang Bathok ini perasaannya gimana Mas?
Apa Mas harapannya Mas mengikuti festival ini Mas?
Ini permainan apa ini, Mbak?
Sebelumnya pernah main-main ini enggak, Mbak? Enggak. Enggak. Butuh berapa hari, Mbak, latihan, Mbak? 3 hari.
Kesulitan enggak, Mbak, ketika bermain ini? Enggak. Enggak. Untuk cara permainannya seperti apa?
Iya. Kalau Mbak sendiri berapa lama Mbak bisa muter Mbak? Enggak lama. Tingginya.
Anak tidak lepas dari dukungan para orang tua.
Mencoba permainan tradisional diyakini bisa.
Meningkatkan keterampilan.
Fisik. Yang tidak kalah penting, anak-anak juga bisa menyerap.
maksudnya mas sudah lupa cabut mana
Pemerintah Kabupaten Banyuwangi menggelar Festival Memengan Tradisional 2018.
Untuk memperkenalkan dan melestarikan permainan tradisional.
Apalagi permainan tradisional ini terdesak game digital masa kini.
Semua sekolah dasar di Banyuwangi dilibatkan untuk memeriahkan.
Festival Memengan tradisional yang telah tiga kali diselenggarakan.